Tidak mungkin dijual dengan kondisi yang rusak.
Bagaimana Anda melihat rencana pemerintah ini, Pak?
Kamu waktu pas lagi diklat pernah cerita sama aku bahwa kamu sempat dikejutkan dengan proses kamu masuk seleksi di tingkat nasional.
Kita tidak hanya menjaga material kita.
Jumlah kendaraan pada hari biasa rata-rata 20.000 kendaraan.
Frame-nya. Kalau Yonex cuma satu-satunya yang begini. Heeh, frame-nya.
Iya, kekayaan alam kita yang tadi saya sampaikan ratusan tahun itu jadi berkah yang harusnya kita manfaatkan sehingga harga listrik terjangkau.
Untuk membatasi jumlah penayangan iklan dari junk food.
Bagaimana sifat mereka yang bisa dia bisa jalan atau bermigrasi sampai lebih dari 15.000 km.
Hal menarik lainnya dari konsep pembelajaran futuristik ini adalah teknologi yang digunakan.
Nah, itu yang masih belum bisa diturunkan.
Dan semoga ini jadi pembelajaran buat semua.
Adalah redistribusi tanah terakhir yang dilakukan di Sulawesi Utara.
Plus juga ada jajanan-jajanan yang